Jadi kenapa bawa aku ke sini?
Daddy sengaja sewa room ini antisipasi kalau tiba-tiba kamu marah dan terjadi huru hara. Ternyata bener kan?
Ya of course, Sam. Ya, ternyata cewek yang lagi dia deketin siapa?
Ibunya si cewek asongan.
Oh my God, mimpi apa sih aku semalam? Ya aku kaget lah, emosi tau.

For God's sake, apa-apaan ini? Temen deket Daddy nyokapnya cewek asongan.
No way. I hate this. I really hate this. Daddy gak mungkin punya hubungan sama orang-orang rendahan kayak mereka.
Aku harus bisa kontrol emosiku.
Aku harus jaga perasaan ibu.
aku harus jaga perasaan ibu
aku harus jaga perasaan ibu
Kamu.
Bersikap baik sekali aja. Jangan bersikap buruk. Sampai kamu bersikap buruk, Daddy akan cabut fasilitas kamu semuanya.
Jadi itu alasan Daddy minta gue bersikap baik. No, gue gak sudi.
Di, this is not happening.
Dad. Yes.
ini gak terjadi
Boleh anterin aku ke toilet sekarang?
Toilet. Yeah. Boleh? Right.

Tas aku sama HP aku.
Biar Daddy yang tuntun.
Kenapa Mel bisa yakin kalau aku sama ibu ada di depan dia?
Apa benar kalau selama ini Mel cuma pura-pura buta?
Kamu bisa jelasin semua ini ke ibu, kan?
Perempuan tadi, anaknya Pak Remon itu, Mel kan?
Anak yang di kampus kamu yang suka neken kamu.
Jadi selama ini kamu tahu kan?
Kalau anaknya Pak Raymond itu ternyata Mel.
Jawab Ibu, Put.
Sampai rumah gue bakal jelasin semuanya nanti.
Please lo gak usah mikir yang macem macem dulu, Din.
Gue berbohong ke nyokap. Cuma karena gue gak mau dia khawatir.
Tapi gimana kalau nyokap lo tau tentang kita, Ji?
Emang dia bisa nerima kalau bokap gue ini di penjara?
Hah? Udah lah, Gi.
Daripada kita jalanin hubungan yang sia-sia nantinya.
Mending kita udahin sekarang.
Kenapa harus putus?
ini bukan masalah yang
Masalah yang besar.
Sorry, gue gak bermaksud buat ngegampangin ini semua.
Tapi gue yakin kok, Din.
Kita bisa benerin ini semua tanpa harus putus.
Justru ini masalah yang besar, Ji.
Dari awal gue udah bilang.
Gue gak mau ada drama percintaan apa pun itu.
Gue gak mau.
J, gue janji sama lo ini gak akan ribet.
Dan gue akan selesaiin ini semuanya segera mungkin, Din.
Lu jangan nyerah dulu.
Gue gak mau lo nyerah.
Din, lo harus tahu, Din.
Betapa besar rasa gue ke lo, Din.
Gue pengen kita sama-sama berusaha buat jaga hubungan ini karena gue.
Mel minta pindah kafe lagi.
Sekarang gue sama Atta udah OTW ke Blue Sky Cafe.
Pindah lokasi bukan di Lemon Cafe lagi.
Pasti ada masalah nih.
Gak ada apa-apa kok.
Lo udah ada janji sama mereka?
Kan udah janji.
Harus tepatin dong.
Gue ngerasa gak enak kalau harus ninggalin lu dalam kondisi kita yang lagi kayak begini.
Ji, gue bukan tipe cewek manja yang harus temenin ke mana-mana.
Tapi gue harap lu beneran udah gak apa-apa.
Gue mau ngabarin Mel sekarang.
Dia harus mau ketemuan di cafe ini.
Ya terserah dia.
Tapi gue akan bilang ke dia.
Kalau dia udah kehilangan kesempatan.
Untuk memperbaiki hubungan sama gue.
Wah, cakep banget tuh.
Itu alasannya udah kuat banget.
Yaudah langsung aja telepon si Mel.
Udah nyambung sih, tapi belum diangkat.
Ya udah coba terus aja.
Dad, ini kenapa bawa aku ke sini?
Daddy sengaja sewa room ini.
Antisipasi kalau tiba-tiba kamu marah.
Dan terjadi huru hara.
Ternyata bener kan?
Ya ternyata cewek yang lagi Daddy deketin siapa?
Ibunya si cewek asongan.
Apa sih aku semalam? Ya aku kaget lah.
Emosi tau. Ya, ya, ya. Ya.
Kalau kamu berisik begini gimana Daddy?
Ya, kamu tenang dulu.
Sudah.
Gimana mau tenang, dan aku tuh emosi banget, masa ibunya si cewek asongan sih?

Gue bilang juga apa?
Kan pasti nih ada huru hara.
Kamu tarik napas dalam-dalam.
Apa yang harus aku lakuin buat nenangin Mel?
Siaga satu nih.
Daddy itu udah handsome.
Masa pilihnya cewek levelan kayak gitu sih?
Ibunya cewek asongan. Gak level sama kita. Gak mau.
Why?
Mau ngejelasin kalau kamu teriak-teriak begini?
Kok bisa sih sama ibunya cewek asongan?
Mimpi apa gue?
Itu ngapain tuh?
Kenapa gak kamu angkat?
Kenapa harus sekarang sih pangeran nelfon gue?
Kenapa kamu diam?
Buat apa Pangeran telepon-telepon kamu terus?
Pasti kamu sembunyi sesuatu kan?
Enggak.
tolong kasih aku daddy
Gue masih bingung.
Soalnya gue gak bisa denger apa-apa dari sini.
Gue cuma lihat tadi si Mel dibawa sama daddy-nya.
Terus dibawa ke pojokan sana.
Ya gue gak bisa denger apa-apa.